Dengan ini, aku akan menjatuhkan hukuman untukmu.
Dalam bentuk membaktikan diri kepada rakyat Pajajaran.
Dengan waktu yang kelak akan ditentukan kembali.
Dalam menjalani hukuman ini, Raka harus mentaati aturan dan perintah dari Raka.
Dalam situasi ini, kita jangan gegabah. Benar, Rai.
Hebat ya, Min.
Raden Kian Santang mah bener-bener.
Atuh.
Apa paman atuh pan pamannya.
Ini Ki Amin.
Ini pamannya mah kiamat.
Ki Aman mah pembantunya.
Kalau mau menghina orang itu ngaca dulu atuh pembantunya.
Kalau saya pembantu, ari kamu apanya atuh? Muhun.
Kan kita teh sama.
Hidup Raden Kian Santang. Nyai.
Sekujur badanku sakit sekali.
Ini semua gara-gara serangan Walang Sungsang dan Kian Santang.
Yang tepat mengenai dada.
Aku.
yang tepat mengenai dada aku
Kita mengalami hal yang sama.
Kita saling menyembuhkan.
Bahwa akulah putranya.
Yang paling layak untuk menduduki kerajaan besar.
Kerajaan Pajajaran, Ibunda.
Tunggulah sebentar, putraku.
Ini bukan waktu yang tepat.
Apalagi dengan keadaan Bunda yang seperti ini.
Harus sampai kapan ibundaku harus menunggu?
Sampai kapan, Ibunda?
Tunggulah sampai ibunda sembuh.
Nanti Ibunda akan bicarakan lagi pada ayahmu.
Dan tunggu juga sampai masalah uakmu Amuk Maruko selesai.
Putraku, Kian Santang sepertinya sudah tiba di istana.
Cobalah kau melihatnya.
Beraninya kau berlaga seperti ini di istana.
Jikalau nanti aku sudah jadi putra mahkota.
Kau akan kuhabisi, Kian Santang.
Lilis mah jang saya atuh.
Cocokna Lis.
Senyumannya. Aduh.
Orangnya buat saya.
Buatnya buat saya.
Dengan ini, aku akan menjatuhkan hukuman untukmu.
Dalam bentuk membaktikan diri kepada rakyat Pajajaran.

Dengan waktu yang kelak akan ditentukan kembali.
Dalam menjalani hukuman ini, Raka harus mentaati aturan dan perintah dari Raka.
untuk menjelaskan diri kepada rakyat raja jahat
Tidak boleh ada amarah di dalam.
Raka harus menjalani hukuman itu dengan tulus dan ikhlas.
untuk menjelaskan diri kepada rakyat raja jahat

Jika ada orang yang melihat.
Jika dia tidak melakukan hukuman ini.
Maka aku tidak akan segan segan.
Untuk menjatuhkan hukuman yang lebih berat lagi.
Raka bisa bersikap sabar dan bijak.
Dalam menjalani hukuman ini.
Aku akan perintahkan beberapa prajurit.
Untuk mengawasi dan melaporkan.
Jika ada sesuatu yang tidak diinginkan terjadi.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Yang sangat disegani oleh semua orang.
Aku akan melaksanakan hukuman ini dengan sebaik-baiknya, Rai.
Dan aku juga berjanji.
Aku akan mengembalikan kepercayaan Rai kepadaku.
Harus memberikan kesempatan kedua.
Bagi Raka Amuk Marugul.
Semoga dia benar-benar mempunyai tekad.
Untuk memperbaiki diri.
Dan membersihkan namanya.
Sampai benar-benar dihukum mati.
Itu akan menimbulkan gejolak di Japura.
Yang mungkin akan merugikan.
pada saat mesin vanak
Minta hati boleh.